Ibu juga akan pergi dari rumah ini. Ibu nggak boleh pergi, Bu. Biar Meka aja, Bu, yang pergi. Ibu lagi sakit. Nggak apa-apa, Meka. Ibu akan ikut kamu ke mana pun kamu. Nggak ada yang tahu diri. Aida, Aida. Apaan sih ya? Udah Aida, kasihan. Jangan.
Meka dari sini mau tinggal di mana? Ibu nggak kasihan sama Aida? Hah? Meka terus dibelain. Aduh, gimana nih? Kalau si Meka sampai diusir
Pergi sama si Aida, bisa gagal gue dapet 1 miliar.
Gue harus bisa bikin Aida tenang nih.
Da, lu percaya deh sama gua, Da.
Lu, gue gak selingkuh sama Meka.
Lu percaya sama gue.
Gue gak percaya sama lo.
Gue gak percaya sama lo berdua.
Udah selingkuh, Bang, depan gue.
Masih lu bela-bela kayak gitu?
Masih belain dia, Bang.
Kamu jangan gelap mata begini.
Iya, Kak, tolong Kak jangan usir Meka, Kak.
Kasian ibu-ibu sama siapa?
Ibu sama siapa?
Masih peduli sama ibu?
Ya udah, Ibu di sini.
Ibu tinggal sama kakak.
Ibu kan ibu kandung aku.
Kamu tuh anak pungut, Meka.
Keluar kamu dari sini.
Aku udah gak sudi tau ngeliat muka kamu di sini.
Tunggu sampai Meka dapat uang dulu, Kak.
Habis itu Meka akan pergi dari sini.
Tunggu sampai mereka punya kontrakan dulu.
Oh, terus lo pikir gue bakal kasihan sama lo, hah?
Sekarang keluar. Keluar.
Masuk kamar ya.
Nondina, itu teh kenapa kakinya?
Ih, naon sih Bebek teh?
Kamu bisa ngasih simpati sedikit aja sama anak kita.
Dina kayak gini kan karena kita berdua.
Kamu hati-hati dong.
Jangan maksain diri dulu.
Yaudah yuk, kita istirahat aja dulu.
Karena Dina udah lancang ngikutin mama sama papa sampai kayak begini.
Dina udah denger semuanya.
Kalau mama sama papa.
Mau ketemu sama anak kandung mama papa.
Dina cuma pengen ketemu sama dia, Ma.
Tapi Dina sedih.
Pas mama bilang ke.
Gak bakal bisa.
Kalau emang Dina udah gak berarti di kehidupan Mama, Dina bakalan pergi, Mah.
Kalau emang itu yang bisa ngebuat mama sama papa bahagia.
Mama sama sekali gak ada maksud kayak gitu.
Mama itu tadi cuman kalut.
Karena belum jadi juga ketemu sama anak Mama.
Ya ampun, maafin mama ya.
Sayang, dengerin ya.
Kalaupun nanti nih anak kami berdua ketemu.
Rasa sayangnya papa sama mama kamu gak akan pernah berubah sampai kapan.

aku sudah benci dia
saya tidak ingin membencinya
Keluar dari rumah gue.
Kak, tolong Kak, jangan usir aku dulu dong, Kak.
Aida, kalau kamu ngusir mereka pergi dari rumah ini,
Ibu juga akan pergi dari rumah ini.
Ibu, ibu nggak boleh pergi.
Bu, biar mereka aja, Bu, yang pergi.
Gak apa-apa, Meka.
Ibu akan ikut kamu ke mana pun kamu pergi, Nak.
Ya udah Meka, kita pergi saja dari rumah ini, Meka.
Dak, lu tega lu, dak.
udah setelah ibu juga
Gue juga kok lu yang gimana? Lu yang pergi berdua.
Papa sama mama harusnya nggak usah repot-repot.
Dina masuk ke kamar.
Kamu pantas diperlakukan seperti seorang putri.
Sekarang kamu istirahat dulu ya, Din.
Semoga perhatian mama sama aku bakalan terus begini.
Karena Papa harus buru-buru ke kantor.
Karena ada supplier yang mau ketemu sama Mama juga.
Kamu nanti akan Papa bawain makanan favorit kamu.
Udah ya, aku tinggal dulu ya.
Mama juga jalan dulu ya.
Pokoknya kalau kamu perlu apa-apa.
Kamu langsung bilang aja sama Bi Atun atau sama Iis.
Makasih banyak.
Ya, Ma.
Apa dokumen yang aku kirim kemarin sudah ketahuan sama Ayu? Aduh.
Pakai kepencet lagi klaksonnya.
Aku lihat dulu.
Enggak.
Mas Bram ke sini.
Harus pergi.
aku harus segera pergi
kita harus pulang ya
Nggak tahu, mah.
papa belum sepenat orangnya
Orangnya udah.
Kabur. Udahlah, nggak usah dipikirin. Masuk aja yuk.
Apaan sih lo? Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Lu tuh ya, Da. Lu tuh harusnya gak biarin si Meka pergi dari rumah, tau gak lu?
Nih ya, gue tuh sebenarnya iming-iming si Meka buat beliin laptop. Gue tuh bohong sama dia.
Gini, nih, gua ketemu sama ibu-ibu.
Nih ibu-ibu kaya banget. Tapi masalahnya dia kehilangan anaknya.
Gue mau nipu dia nih. Gue mau bilang kalau si Meka tuh anaknya dia.
Karena nih ibu-ibu nih ya, janji kalau misalnya gue bisa pertemuin dia sama anaknya,
Gue bakal dikasih duit 1 miliar.
Aduh, Bang, Oma ngibul mulu kerjaannya, capek gue.
Gue beneran kok, gue nggak bohong, sumpah. Gue mana pernah bohong sih soal duit.
Ya kalau nggak punya duit aja gue bohong, tapi ini beneran gue mau dapet duit.
Nih, buktinya nih, nih.
Tuh, nih nomornya nih, ini nomor dia nih. Tuh lihat tuh kan, gue teleponan sama dia kan.
Kemarin juga kan? Lihat, benar kan?
Ya udah, si Meka di sini lagi nih.
Tapi bukan karena gue maafin dia ya, cuma gara-gara duit doang.
Oh ya udah. Sekarang lo jemput dia, ya.
Ogah. Males banget.
Lu jangan gitu dong.
Kalau gue yang jemput, mana percaya dia?
Lu yang jemput dia. Hah? Biar dia tahu kalau dia percaya lu udah maafin dia.
Udah deh, demi uang deh.
Iya terserah lu mau demi apa pun dah.
Ya udah kita jemput, keburu jauh.